Indonesian Corruption Watch mengingatkan Presiden Joko Widodo untuk segera mengumumkan nama-nama yang bakal menjadi panitia seleksi calon pimpinan dan Dewan Pengawas KPK periode 2024.
Presiden diminta untuk membentuk pansel yang berintegritas.
Peneliti ICW Kurnia Ramadhana mengkritik komposisi pansel yang berisikan 5 orang merupakan usulan pemerintah dan 4 dari masyarakat sipil.
Menurut ICW, situasi KPK saat ini tidak sedang baik-baik saja, sehingga pemilihan pansel harus diperhatikan.
ICW menilai anggota pansel harus memiliki kompetensi atau kapabilitas yang utuh terhadap situasi pemberantasan korupsi saat ini.
Berintegritas tinggi, bebas dari konflik kepentingan, serta dapat melakukan seleksi secara transparan.
Dari Koordinator Staf Khusus Presiden beberapa hari lalu mengatakan komposisi pansel itu.
Dari pemerintah, 4 dari masyarakat sipil.
ICW dalam posisi mengkritik komposisi itu, kami sampai saat ini tidak tahu apa landasan dari angka-angka itu.
Apakah semata-mata karena KPK sudah di bawah pemerintah sehingga pemerintah harus lebih dominan di dalam pansel?
Situasi KPK hari ini adalah situasi abnormal.
Maka dari itu, kalau presiden punya kompetensi dan pengetahuan.
Yang baik tentang KPK belakangan waktu terakhir.
Mestinya komposisi itu bisa dirombak, diperbanyak figur-figur yang tidak memiliki aliansi dengan pihak mana pun, termasuk pemerintah.